Aku harus bisa.
Ngelawan hati aku sendiri.
Dengan belajar nerima Tasya.
Dalam hidup aku.
Bisa memikirkan nona.
Begitu juga beta punya hati ini.
Gue cuma ngingetin satu hal sih, Div.
Jangan sampai kemakan.
Omongan sendiri ya.
Itu tidak mungkin, kawan.
Yaudah, gue mau cabut.
Ale mau ke mana?
Gue mau cari makan.
Beta punya badan itu.
Ih, capek sekali.
Rasanya remuk-remuk begitu ya.
Beta titip saja ya.
Enaknya sendiri. Ah.
Itu baru beta punya kawan.
Aku harus kasih batas nih.
Jangan sampai nanti dia.
Bu Melda kok tidur di sini?
Katanya nggak mau sekamar sama saya.
Mau saya tidur di sini.
Itu bukan urusan kamu.
Silakan tidur di luar.
Selamat malam, Pak, Bu.
Ibu nggak kenapa-napa ya?
Enggak, saya baik-baik aja, Pak.
Bu Mila yakin baik-baik saja?
Iya, saya baik-baik aja.
Kasih tahu aja sama kita.
Tapi nggak ada apa-apa ya.
Ya udah kalau gitu. Ya.
kita permisi yuk pak
Selamat istirahat ya, Bu.
Terima kasih, Pak. Terima kasih, Bu.
Selamat istirahat juga.
Kami permisi ya, Bu.
Iya, silahkan. Mari, Bu.
Ya ampun, gimana ini tidurnya?
Dia kan sahabatnya, masa dia gak ada sih?
Aneh banget deh tuh orang.
Bella bangun, Bel.
Kasih aja istirahat kali ya.
Dia beneran pingsan gak sih?
Lama banget deh tidurnya.
Namanya juga pingsan.
Nah, udah bangun.
Maaf banget ya.
Arin ngerencanain buat lo kesasar.
Tapi jadi kita yang kesasar.
Jadi itu rencana lo sama Arin.
Sengaja gitu biar Michelle itu tersesat, ya.
Aigo Bella, lo sama Arin tuh jahat banget sih.
Emang Michelle tuh salah apa sih sama kalian?
Heran gue gak ada kapok-kapoknya gitu berhenti-berhentinya ngejailin Michelle.
Aduh, bukan gue, itu kan rencana Arin.
Sama aja lo ikutan juga kan?
Gawat nih kalau jadi masalah sama Arin.
Bel, lo mending jujur sama gue.
Ini semua rencananya Arin.
Lo tuh ngaku aja, lo aja tadi tuh udah ngaku, udah keceplosan.
Gak perlu ngeles, Bella, ngaku aja.
Salah ngomong tapi kenapa pas banget gue tersesat? Iya, pas banget ya.
Gak mungkin, mau ke mana?
Udah, gue juga ikut.
Bella jangan kabur. Gue juga ikut lah.
gak ada yang ngomong gitu gue gak ada yang ngomong gitu